Pemirsa, kalau misalnya Anda bosan sarapan seperti sekarang, saya bosan banget sarapan setiap hari itu.
Sarapannya sandwich, steak, ada burger, terus ada sausage. burger,
Tapi kok nggak sehat semua gitu sih? Wow.
Iya kan orang kaya kan gitu sarapannya kan.
Bebas, bebas. Takut juga lemak kok sama orang kaya.
Nah, ada ide baru nih buat sarapan pemirsa di rumah ya.
Kali ini lebih sehat sedikit lah pemirsa ya. Saya juga nih harus sarapan yang lebih sehat juga.
Oatmeal dan juga granola itu bisa dijadikan sebagai sebuah pilihan.
Tapi juga selain bisa jadi sarapan, ini juga bisa jadi cemilan yang menyehatkan juga.
Pas banget ya.
Sekarang tuh lagi kekinian banget.
Nah, meski keduanya berasal dari gandum, oatmeal dan granola punya banyak perbedaan.
Ini langsung deh informasinya untuk Anda.
Gaya hidup sehat tak terlepas dari beragam produk yang kaya akan nutrisi dan baik dikonsumsi oleh tubuh.
Oatmeal dan granola, dua makanan yang identik dengan diet sehat.
Ya, meski sama-sama berasal dari keluarga Serelia, keduanya punya fakta yang berbeda.
Yang mencolok terlihat dari penampilannya.
Oatmeal biasanya bertekstur lebih halus dibanding granola yang bertekstur kasar karena sudah ditambahkan kacang-kacangan dan juga buah kering.
Oatmeal berasa hambar, sedang granola umumnya manis karena kerap ditambahkan bahan pemanis, sehingga granola sering dipadatkan menjadi kudapan yang renyah.
Kedua-duanya ini mempunyai fungsi yang berbeda.
Kalau oat itu karena dia dalam bentuk paling alamiahnya, sebenarnya ini bisa jadi menjadi karbohidrat utama kita.
Dan kalau misalnya granola, ini sebenarnya sebagus-bagusnya granola karena dia udah ada diproses kan, ada tambahan ini, tambahan itu gitu ya.
Jadi sebenarnya kita mengkonsumsi ini lebih sebagai pelengkap, bukan sebagai makanan pokoknya.
Modifikasi dari oatmeal yang terkenal adalah muesli.
Terbuat dari oat pula diberi campuran biji-bijian dan buah kering.
Tidak dipanggang seperti granola dan biasanya cenderung hambar.

Bagaimana kandungan nutrisi antara oatmeal dan granola?
Sama-sama terbuat dari gandum, kandungan gizinya pun tak jauh berbeda.
Sama-sama tinggi serat, karbohidrat, kalium, magnesium, juga protein dan lemak.
Perlu diperhatikan pula kadar gula dalam granola.
Jadi pilih yang homemade atau berkadar gula rendah.
Bagaimana berkreasi dengan oatmeal atau granola?
Selain ditambahkan madu ataupun susu rendah lemak,
Oatmeal juga bisa ditambahkan gizi pelengkapnya seperti telur.
Oat ini dicampurin menjadi smoothie bowl contohnya.
Ini tuh kita bisa masukin bahan-bahan atau buah-buahan yang sebenarnya warnanya tuh cerah.
Ya, nggak usah buah-buah impor, buah-buah lokal pun nggak apa-apa kok.
Gitu ya, kayak buah naga merah dan lain-lain. Ini.
Jadi even untuk anak-anak yang atau kayak orang-orang yang susah makan sayur atau segala macam, ini bisa diselipin di situ.
Wah, kalau oatmeal dan granolanya diracik cantik jadi
Sehat yang kaya nutrisi seperti ini pasti menggugah selera ya.
Apalagi saat dinikmati.
Selamat berkreasi dengan gandum pilihan Anda.